Ah, pasti cuma salah denger.
Senja kini berganti malam.
Menutup hari yang lelah.
Di manakah engkau?
Dia sampai rela ngorbanin dirinya sendiri buat gue.
Dia tahu gue gak ada rasa apa-apa sama dia.
Indi ternyata sama Antoni.
Sampai kapan gue harus terus berkutat sama perasaan gue yang gak kesampean sama Candy?
Matamu masih.
Seperti.
Dibandingin dengan aku yang sekarang cuma di kursi roda.
Aku benar-benar tampak cacat di hadapan Candy.
Dan Alva benar-benar kelihatan sempurna buat Candy.
Aku nggak bisa buat kamu ketawa kayak gitu, Ken.
Alva pasti lebih bisa bahagia sama kamu.
Karena aku masih mengingatmu.
Ah, pasti cuma salah denger.
Senja kini berganti malam.
Menutup hari yang lelah.
Di manakah engkau berada? Wah.
Antoni pasti lagi ngelamun nih di kamar.
Ah, ke sana ah.
Tahu di mana.
Antoni, kamu ke mana, Antoni?
Antoni, kamu di mana, Antoni? Antoni! Antoni, kamu di mana?
Ken, apalagi yang tertinggal buat aku?
Nggak ada sama sekali.
Kamu aja sekarang udah jadi milik Alva.
Sekarang aku udah gak punya apa-apa lagi.
Terus buat apa lagi aku hidup sekarang?
Kalau aku nyebrang sembarangan sekarang.
Mungkin aku bisa ketabrak dan mati.
Terus aku nggak usah pusing lagi mikirin hidup aku yang berantakan ini.
Tapi kasihan Prita.
Dia masih berjuang untuk nyembuhin aku.
Sampai-sampai dia cari uang sendiri dan dengan jualan lukisan.
Kenapa aku jadi nyusahin dia ya?
Dan kenapa juga Prita mau susah-susah ngurusin aku?
Kamu pasti baru ya pakai kursi roda itu.
Kok nenek tahu?
Karena kamu masih menangis dan melihat ke jalan raya.
Waktu pertama dulu nenek pakai tongkat ini juga nenek sering nangis.
Nenek merasa sudah nggak ada artinya lagi nenek hidup.
Lama-lama juga nanti kamu akan terbiasa.
Dan kamu akan heran sendiri.
Bahwa ternyata masih sangat banyak yang bisa kamu kerjakan walaupun kamu memakai kursi roda itu.
Ayo sekarang nenek bantu kamu nyebrang.
Nenek yakin kamu memang bisa nyebrang sendiri.
Tapi nenek juga mau pamer.
Kalau nenek masih bisa ngedorong kamu.
Walaupun nenek pakai tongkat ini.
Ayo kasih senyum sama dia.
Terima kasih ya.
Nak, lain kali kalau kamu merasa putus asa,
Kamu harus ingat bahwa masih banyak yang bisa kamu kerjakan walaupun kamu di atas kursi roda itu.
Nenek pergi dulu ya. Antoni, kamu di mana?
Jangan tinggalin aku.
Banyak yang bisa aku lakuin.
Walau aku duduk di kursi roda ini.
Tapi apa, Nek?
Untuk ketemu sama gadis yang aku sayangi aja.
Aku nggak berani.
Nenek tahu nggak?
Kalau semua orang sudah melupakan aku.
Bahkan semua orang menganggap aku udah mati.
Mereka semua udah hidup nyaman dan bahagia tanpa aku.
Aku nggak mungkin kembali lagi.
Kehidupanku yang lama.
Aku juga gak punya kehidupan baru.
Dari tadi tuh aku cariin kamu ke mana-mana.
Kamu kok nangis sih?
Aku cuma pengen.
Lagi.

Aku aja lagi berusaha untuk bantuin kamu terapi terus.
Tapi kok malah kamu yang putus asa? Terapi.
Itu kan ada gunanya.
Sekarang aja tangan kamu udah bisa bergerak.
Kamu tuh harus berusaha.
Kalau kamu berusaha,
Pasti seluruh organ-organ tubuh kamu bakal bergerak lagi.
Kalau kamu udah pulih.
Pasti kamu bisa dapetin apa yang kamu mau.
Mbak.
Gadis yang kamu sayangin, Antoni.
Makasih ya atas.

Kamu emang gak akan pernah ngerti, Antoni.
Emang gak bisa dimengerti.
Aku ngelakuin semua ini.
Karena cintaku yang diam-diam untuk kamu.
Aku mungkin gak akan pernah ngomong soal cintaku ini ke kamu.
Dan mungkin kamu juga gak akan pernah tahu itu, Antoni.